Herianti ditangkap oleh anggota Unit 1 Jatanras Polda Sumatera Selatan.
Di kediamannya di Jalan Tugu Mulyo, Palembang pada Senin sekitar pukul 12 siang.
Selain Herianti, polisi juga mengamankan Profesor Hardi Darmawan yang statusnya sebagai saksi.
Hardi turut mengantarkan simbolis uang bantuan 2 triliun bersama Herianti.
Yang diserahkan ke Kapolda Sumatera Selatan Irjen Pol Eko Indra Heri pada 26 Juli lalu.
Di hadapan awak media dan petugas, Hardi Darmawan mengatakan bahwa dirinya belum melihat.
Adanya bantuan 2 triliun rupiah dari Herianti.
Mantan Direktur Rumah Sakit Charitas tersebut menambahkan,
Jika memang uang sumbangan tersebut hoax dan tidak ada.
Dirinya meminta maaf atas kegaduhan tersebut.
Kata Bapak sudah ada kemarin tuh.
Dia mengatakan sama saya sudah ada. Nah.
Dia ngomong bahwa semuanya diserahkan ke Pak Ardi.

Prof, setuju tak di penjara, Pak Prof?
Enggak, maksudnya Yang Ibu Herianti apakah setuju kalau dia di penjara? Dianya, Pak. Katanya Keluarganya dong. Iya. Dia
Kepada saya, uang itu ada.
Terus gimana tuh?
Prof pernah melihat bentuk fisik uangnya?
Nah, sekarang Prof.

Hari ini kita ada beberapa kegiatan.
Kemudian nanti jam 3 sore kita rencanakan akan ada jumpa pers.
Kemudian yakinlah bahwa Polda Sumatera Selatan.
Maka mengerahkan selama ini sudah bekerja.
Tim-tim yang dibentuk oleh Bapak Kapolda.
Rencana pada Senin pukul 3 sore polisi akan melakukan konferensi pers.
Terkait penangkapan anak bungsu Akidi Tio tersebut.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.